Kita beralih ke info lainnya, mengurus surat-surat di Polrestabes Surabaya seperti SIM dan SKCK.
Kini tidak lagi ribet dan bahkan dibuat menyenangkan.
Salah satunya di sini nih, tes teori pembuatan SIM dilakukan dengan aplikasi games di ponsel pintar.
Wah, lebih ini ya, millennials ya, the millennials kreatif.
Atas terobosannya, Polrestabes Surabaya berhasil meraih penghargaan sebagai wilayah birokrasi bersih.
Dan Melayani atau WBBM dari Kemenpan RB.
Penghargaan ini diberikan untuk Polrestabes Surabaya karena dianggap berhasil meningkatkan pelayanan publik yang efisien untuk masyarakat.
Dalam mengurus pelayanan publik seperti SIM, SKCK, bahkan inovasi cashless atau tanpa uang tunai saat melakukan transaksi pembayaran.
Upaya ini untuk mengurangi praktik KKN dan korupsi di dalam birokrasi kepolisian.
Kebetulan saya memang orangnya nggak suka pegang uang tunai ya.
Karena ribet masalah kembalian, kemudian resiko untuk kehilangan uang juga lebih besar kalau misalkan kita pegang uang tunai.
Polrestabes Surabaya juga memberikan layanan perpanjangan SKCK 5 menit langsung jadi dengan cara mendaftarkan diri melalui online.
Namun sayangnya masih ada masyarakat yang belum tahu dan terkadang server pendaftaran SKCK online yang sering terganggu.
Dan tidak dapat digunakan sementara waktu.
Saya belum tahu, Pak. Iya, baru tahu ini.
Ada SKCK online gitu.
Dikasih tahu siapa, Mas?
Itu tadi ada di informasi juga.
Sedangkan untuk pembuatan SIM, Satuan Penyelenggara Administrasi atau Satpas Columbus Surabaya memberikan latihan teori melalui games.
Yang dapat diunduh di ponsel pintar dan juga disediakan di ruang tunggu pembuatan SIM.
Banyak masyarakat yang akan mengajukan SIM selalu gagal pada tahap tes teori.
Sebelum mereka akan melanjutkan ke tahap tes praktik.
Dengan menggunakan kendaraan.
Nah, supaya menghemat waktu dan menambah wawasan bagi para calon pemilik SIM,
Maka Satpas Colombo Surabaya membuat games Minimise Traffic.
Games ini dimainkan dengan menjawab pertanyaan seputar lalu lintas yang sering muncul saat mengikuti tes teori SIM.
Dan diberi batas waktu untuk menjawabnya.
Setelah berhasil menyelesaikan semua pertanyaan, nilai akan muncul di akhir permainan.
Saya rasa panitia Kemenpan mempunyai banyak penilaian apa yang dilakukan Polrestabes Surabaya.
Mereka melihat sejauh berapa besar komitmennya mulai dari Kapolresnya sampai ke bawah itu terhadap anti KKN.
Meski telah menyandang predikat sebagai WBBM, seluruh pihak Polrestabes Surabaya tetap perlu menjaga kredibilitasnya.
Agar terus menjadi pelayan masyarakat yang
Odi Cornelia, Surabaya.